Orang bisik banget bikin pala gue pusing. Gue cabut juga deh.
Ya sudah, kita lanjutkan saja.
Ayo. Lanjutkan, lanjutkan. Inna ja'alna.
Gue suruh beli obat kan emak, bukan lu. Iya kan Murni beliin obat buat Abang.
Murni gak tega.
Lebih sayang sama mak lu daripada sama laki lu.
Ingat ya, lu berdua, gua angkat derajatnya di sini. Jadi jangan pernah buat peraturan.
Lu sendiri di rumah gue, paham? Ya udah, ini obatnya. Ah, dari tadi kayak gue udah.
Tiada duka yang abadi di dunia. Maafin Bang Ipan.
Ya udah, sekarang Bang Ipan temenin minum obat ya. Mudah-mudahan sembuh, jadi dia tenang. Ya udah.
Hidup.
Pan.
Ke masjid buru-buru. Lu.
Lu tuh kira-kira kalau aja gua baru tidur sebentaran.
Udah kebangun karena ngegambreng suara sembreng lu.
Ya udah, kalau Pak Ipan merasa keganggu, saya mohon maaf.
Tapi saya ajarin untuk membangunkan orang sholat.
Gue tuh gak peduli.
Lo mau bangunin sekampung kek, yang menjadi masalah.
Itu gara-gara suara lu gua kebangun.
Kau ngerti orang sakit apa?
Ya sudah Pak Ivan, saya sudah ngaku salah.
Tapi sekarang biarkan saya melanjutkan azan untuk membangunkan orang sholat.
Eh, inget ya Mukhtar.
Kalau ajan kagak usah kenceng-kenceng.
Allah itu Maha Pendengar.
Udah, kagak usah pakai ginian ah.
Gue bawa pulang juga nih mic.
Aja dia sendiri sono.
Astagfirullahaladzim. Bangun, bangun, bangun, bangun.
Kagak ada adabnya kalau orang kaya ngomong.
Eh, Bang Ipan.
Lu kok jadi setan gini ya?
Lu yang setan.
Gua ini orang kaya, dosa juga segen nempel sama gua.
Jangan takabur.
Harta itu titipan Allah.
Bahkan bisa jadi pemberat dosa di akhirat nanti.
Gua kagak peduli, gua udah kaya.
Mukhtar, gue kasih tahu yang terakhir kali sama lu ya.
Jangan berisik, kuping gua sakit.
Jadi kita bukan lagi teriak-teriak.
Gua kagak peduli, yang penting jangan berisik.
Tahu kan, gue lagi sakit keras.
Justru dengan ayat suci Al-Quran bisa jadi terapi.
Bahkan bisa menyembuhkan penyakit yang parah sekalipun.
jangan kebanyakan teori
Jangan kebanyakan teori.
Gue.
Ini tiap hari dengerin Quran.
Tetap aja gue kena kanker stadium 4.
Kepala gue masih sakit.
Lu kebanyakan innalillahi, innalillahi.
Gue matiin juga listriknya nih, ah!
Ya sudah, sudah.
Ayo lanjutkan pengajiannya.
Ayo, dari mana tadi? Lanjut.
Laqad haqqal qawlu ala.
Gue cabut juga deh.
Astagfirullah.
ustadz luar lagi
Ah, ya Allah, Roni.
Jangan pegang-pegang, nanti kesetrum.
Sekarang matiin aliran listriknya.
Buruan meterannya.
Iya, Ma.
Buruan, buruan matiin.
Kamu kenapa?
Kenapa bisa begini, Nak? Ivan, bangun, Nak, sadar.
Kita bantuin dia ke kamar aja, Mak.
Kenapa sih kamu ada-ada aja, Mas?
Mak, ini gimana Bang Ipan kejang-kejang, Mak? Iya.
Kamu ambil minyak sayur ke dapur.
Nanti dibangunin pasti udah lempeng, pasti lemes. Ayo buruan.
Udah dibalurin-balurin.
Ya Allah, Bang.
Kenapa Cepot ninggalin Murni, Bang?
Putri masih butuh
Udah pendek, Pak.
Ngurusin mayit belum kelar.
Bagaimana tuh kerandanya? Gimana?
Itu Pak Ustadz, kita juga lagi bingung ini.
Kerenanya nggak ada, ya gak?
Iya Pak Ustadz, kalau ada orang kampung sini mah.
Kita minta cariin aja keranda sama orang kampung.
Kita telepon si Kuncir aja, Ustadz.
Suruh bawa keranda dari kampung kita.
Daripada bingung-bingung ya gak?
Ya udah, Hadi, lu cepet deh.
Teleponin tuh si Kuncir ya.
Siap, Pak Ustadz.
yuk kita ke dalam lagi
Semua yang ada di tempat ini, yuk kita angkat tangan.
Kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kita doain khususnya jenazah.
Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahan almarhum.
Dan Allah ringankan azab kuburnya.
Rabbal alamin.
Yuk pulang yuk. Ini juga.
Masya Allah. Ini Bang Bedu ya?
Bang Yadi. Masih apa sama saya?
Padahal saya udah 7 tahun loh.
Kerja di luar negeri jadi TKI.
Bang Yadi masih ingat sama muka saya.
Ya masih lah.
Kan Bang Bedu mukanya yang sama.
Dari dulu itu standar SNI.
Standar SNI mah muka saya helm.
Ya, ditambahin Bang Yadi.
Maksud saya jelek-jelek begini tuh ciptaan Allah.
Gak apa-apa.
Saya mah Bang Yadi ya, orangnya selalu bersyukur.
Apa yang sudah Allah kasih ke saya.
Apalagi Allah selalu memberikan nikmat yang
Saya nggak pernah menduga-duga.
Saya dikasih nikmat sehat, nikmat iman aja.
Saya udah bersyukur, alhamdulillah.
Bener itu, Bang.
Ya udah, kita lanjut ke pasar.
Bacot baik kamu ini.
Bang, kalau gitu.
Saya pamit ke pasar dulu ya.
Iya, Bang Edi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Berani-beraninya sama perempuan lo.
Lu berani sama perempuan lu.
Lu laki apa banci?
Ya Allah.
Lindungilah Bang Badru dari anak buahnya.
Binsar yang jahat, ya Allah.
Kasihan dia nggak tahu apa-apa.
Eh, siapa lo?
Lo mau sok jadi pahlawan?
Mau jadi pahlawan kesiangan lo?
Gue bukan pahlawan kesiangan.
Gue cuma paling benci ngeliat orang semena-mena.
Apalagi sama perempuan.
Eh.
Gua gak ada urusan sama lo ya. Gua.
Cuma ada urusan sama anaknya dia yang udah mati.
Suaminya dia tuh.
Mereka punya utang sama gue.
Walaupun anak udah mati, masalah utang doang kan bisa dibicarakan baik-baik.
Gue udah ngomong baik-baik sama mereka.
Jadi semua barang-barangnya gua angkut.
Emang berapa sih utangnya?
Wah, tahu aja lu ya. Cakep banget lu, Tong ya.
Eh, lu jangan belaga-belaga nanya ya.
Emangnya lu mau bayar?
Sanggup lo bayar 10 juta?
Ada duit kagak?
Gue bakal bayar utangnya yang 10 juta.
Tapi dengan satu syarat.
Lu beresin dulu semua.
Atau nggak gue bayar utangnya.
Tapi lu juga jangan nyuruh-nyuruh gue.
Oke, gue nggak jadi bayar utangnya.
Beresin apa kagak atau gue nggak bayar utangnya?
Udah beresin daripada kagak dibayar.
Semuanya udah diberesin.
Bayar utangnya si Ipan.
Dan ingat ya.
Jangan sekali-sekali lagi lu coba-coba.
Ngacak-ngacak daerah sini ya. Baik.
Kalau enggak lo gue laporin polisi.
Terserah lu dah.
Yang penting sekarang.
Hutangnya udah lunas.
Jadi gua udah nggak ada urusan lagi sama keluarga ini.
Bang, ini Mas.
Kenalin nih emak.
Masih bohong tuh, Pak.
Ya Allah, Tong.
Mak, makasih banyak ya.
Lu tuh udah nolong emak ame Murni.
Iya, tapi sauran utangnya.
Jangan buru-buru ditagih tong ya.
Belum ada duit.
Ya Allah, Mak.
Itu mah kagak usah dipikirin.
Kalau mau ada uang.
Kapan aja boleh disaur.
Kalau emang nggak ada,
Jangan jadi beban.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya, Mak.
Emang kagak pengen minum dulu di mari?
Aduh, kagak usah, Mak.
Kebetulan saya baru datang nih.
Baru aja sampai sini.
Capek banget, pengen istirahat.
Yaudah deh kalau gitu.
Sekali lagi Ibnu pamit ya, Mak.
Makasih ya, udah nolong kita.
Ya Allah, Bang Bedu.
Udah lama banget kita gak ketemu.
Sejak abang gak pernah balas surat Murni lagi.

suara tangan reda makanya
maksudnya di depan kota
minum ileka p disease tak ada budaja